Dengan jumlah umat muslim yang sangat besar, bisnis agen travel umroh dan haji di Indonesia tergolong sangat basah.
Mudah tergiur dengan harga murah menjadi salah satu celah bagi para penipu untuk mengolah dana ibadah umroh ini.
First Travel bukanlah penyelenggara umroh pertama yang gagal memberangkatkan jemaah umroh ke Tanah Suci.
Hal ini membuktikan lahan basah bisnis biro umroh masih memiliki celah penyelewengan.
Sementara dalam kasus First Travel, dari 58.000 jamaah yang mendaftar,
First Travel sudah meraup sekitar 800 miliar rupiah dana yang terkumpul.
Keberadaan dana ini kini misterius.
Nilai aset First Travel yang disita polisi masih di bawah 100 miliar rupiah.
Jumlah tersebut jauh lebih kecil dibanding uang korban yang mencapai Rp840 miliar.
Jadi kita masih lacak terus ya ke mana saja uang itu mengalir.
Apakah hanya dipakai pribadi atau masih ditabung?
Atau masih dalam proses investasi ke bentuk-bentuk usaha lain.
Ini masih dirangkum semuanya.
Jadi kita kerjasama dengan PPATK, kemudian kerjasama dengan OJK juga.
Kerjasama dengan juga lembaga-lembaga terkait yang bisa memperjelas masalah ini.
Termasuk Kementerian Agama.
Jadi masih di dalam penelusuran semuanya, mudah-mudahan dalam satu minggu ini bisa kita simpulkan.
Kira-kira aset mereka itu apa saja yang masih ada dan kalau diuangkan, dinilaikan berapa besar.
Proses pengembalian dana pun terganjal.
Meski sejumlah aset bos First Travel Andika Surahman dan Ani.
Deswita Hasibuan telah disita, ternyata tetap tidak cukup untuk memberangkatkan puluhan ribu korban penipuan.
Untuk memecahkan kasus ini, skenario besar mulai ditawarkan demi menyelamatkan uang korban penipuan.
Jika memilih jalur pidana, para tersangka akan dibidik dua pasal, yaitu penipuan dan penggelapan.
Ancaman maksimal 4 tahun penjara jika ada 1.000 orang yang tertipu.
Kemungkinan pelaku akan diadili berkali-kali dengan hukuman puluhan tahun.
Jika dijerat dengan Undang-Undang Tindak Pidana.
Pencucian uang, para tersangka akan mendapat hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Namun mengenai pengembalian uang, jemaah sangat tergantung kemampuan penyidik.
Menelusuri rekening yang membutuhkan waktu panjang.
Selain pidana, korban First Travel dapat menempuh jalur perdata.
Gugatan perdata ini cukup memakan waktu setidaknya hingga 3 tahun hingga berkekuatan tetap.
Jikapun menang, tergugat akan kesulitan membayar.
Karena aset yang disita masih kurang dibanding jumlah total uang jamaah yang terkumpul.
Ranah gugatan pailit, proses ini tergolong cepat dalam pengembalian uang korban.
Para korban jangan berharap mendapatkan uang kembali sepenuhnya.
Karena jalur ini lebih fokus pada pencegahan agar kasus tidak terulang.
Meski kasus ini bukan tanggung jawab pemerintah.
Pemerintah diharapkan mampu menyelesaikan kasus penipuan dana ribuan jemaah.
Yang tidak bisa berangkat ke Tanah Suci.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Kasus kegagalan puluhan ribu anggota jamaah umroh First Travel berangkat ke Tanah Suci.
Seharusnya menjadi pembelajaran kembali bagi jamaah lain.
Agar cerdas memilih biro perjalanan umroh dan haji.
Jika sudah begini, siapa nantinya yang akan mengganti kerugian korban travel lancung tersebut?
Untuk membahas topik diskusi malam ini sudah hadir di studio saat ini Ahmad Mustaqim.
Yang merupakan anggota Komisi 8 DPR RI dan Rizky Rahmadiansyah.
Yang merupakan kuasa hukum korban First Travel.
Selamat malam Pak Ahmad Mustaqim dan juga Pak Mas Rizky.
Selamat malam Pak Indra dan selamat malam pemirsa CNN.
Baik, saya akan mulai dari Mas Rizky terlebih dahulu ya, Mas Rizky ya.
Sejauh ini data terakhir kan informasinya mungkin ada beragam data tentang berapa sih sebenarnya jumlah jamaah.
Yang menjadi korban First Travel ini yang akhirnya batal berangkat ke Tanah Suci?
Jadi begini, Mas Indra.
Saat kita RDPU di P3.
Dengan fraksi P3 di DPR ya? Dengan fraksi P3.
Itu kami hanya memegang data 35.000 orang.
Saat itu 35 ribu orang yang disampaikan ya?
Ya, ternyata ada ibu-ibu yang bilang lebih dari 35 ribu, 62 ribu.
Jadi gini, kita RDPU itu kita memanggil banyak orang dari mana pun, dari seluruh Indonesia.
Bahkan ada yang dari Sulawesi Tenggara.
Itu sempat terkumpul dalam apa? Komunikasinya bagaimana?
Oh enggak, karena sifatnya gini.
Kami meminta kepada para korban First Travel yang belum didampingi oleh kuasa hukum.
Akan kami dampingi melalui advokat pro rakyat.
Akhirnya mereka kita bikinin suatu grup, saya adakan pertemuan.
Jadi kalau awalnya 35 ribu saat bertemu fraksi P3 begitu ya di DPR, itu berapa itu? Hari apa itu? Hari Jumat yang lalu ya?
Satu hari sebelum hari Jumat saya sudah mendapatkan 35 ribu.
Oke, baik. Lalu sebenarnya informasi yang terbaru berapa?
Ribu kalau saya lihat dari berita di situ ada 72 ribu total, baru berangkatkan 14 ribu.
Berarti kan ada 58 ribu yang belum berangkat.
lima puluh delapan ribu yang belum berangkat ya
Oke, 58.682 jamaah yang belum berangkat.
Baik, mungkin bisa Anda ceritakan waktu bertemu dengan fraksi P3 itu kenapa bertemu fraksi P3 di DPR begitu?
Kenapa hanya fraksi P3 maksud saya?
Tidak Komisi 8 secara keseluruhan.
Jadi gini Mas Indra, sebelum saya ke sana saya sudah mengadakan pertemuan beberapa kali dengan jamaah.
Jamaah kebanyakan seperti ini.
Yang jelas kami pengen berangkat.
Karena banyak juga banyak jamaah yang sudah mengerti apa itu PKPU bilang.
Kalau PKPU kami nggak jadi berangkat dong, Mas.
Baik, saya akan upayakan bertemu dengan DPR.
Mas, coba ke P3 deh katanya. Kenapa?
Lambangnya kan Ka'bah, kita pengen ke
Katanya mana tahu dari P3 kita bisa masuk ke Ka'bah katanya.
Terkait menteri agamanya dari P3.
Kebetulan mungkin Menteri Agamanya dari P3.
Setelah ini kami bersurat dan ternyata juga P3 sudah membuka posko.
Bisa nggak kami temui Jumat gitu, walaupun sangat dadakan katanya.
Baik, kami temui dan ternyata saya tadinya hanya mengundang 100 orang.
Tapi saat itu 300 mungkin lebih ya, Pak?
Karena sampai berdiri.
Sampai berdiri di atas, sampai keluar keluar, sampai duduk-duduk gitu.
Apa yang disampaikan saat itu kemudian?
Semua banyak. Sampai sempat ada terceletuk juga dari salah satu jamaah yang mengatakan bisa tidak pakai dana pemerintah atau apa.
Jadi bukan kita yang mengarahkan untuk ke sana.
Lebih kepada ayo apa sih aspirasi kalian gitu.
Kebetulan juga saya bilang ke Pak Mustaqim, Pak biarin aja ditampung aspirasinya.
Seburuk apa pun kalimatnya namanya tetap korban.
Kita juga harus berperspektif korban kan.
Jadi memang pada dasarnya mereka nggak ngerti itu PKPU apa.
Pengennya tetap berangkat.
Kami nggak tahu PKPU.
Mereka jadi tidak ingin dikembalikan sebenarnya uangnya?
Hampir sebagian yang hadir itu tidak ingin dikembalikan.
Karena kata mereka, saya udah bayar mas.
Masa duit saya dikembaliin, mending saya taruh bank, kata.
Kalau dikembaliin berbunga mah ya nggak apa-apa, Mas.
Ada untungnya. Ini kan kita udah naruh duit, tujuan kita ibadah loh.
Makanya ada sempat juga bilang kami bukan kreditur Pak Rizky.
Oke, baik Pak Mustaqim, ini menarik juga.
Saya coba kutipkan begitu ya.
Pernyataan dari salah satu korban yang juga merupakan jaksa ya.
Kami kutip dari laman detik.com.
Ini adalah Jaksa Pramana Samsul Iqbar yang menyebut begini.
Saya tidak tahu siapa yang pertama kali mengembuskan dan membahas bahwa.
First Travel menggunakan skema Ponzi.
Yang saya tahu skema itu digunakan untuk bisnis investasi.
Karena terkait dengan ini, kalau dikatakan Ponzi.
Maka jamaah yang akan disalahkan begitu.
Nah, dalam konteks ini sebenarnya yang ingin digarisbawahi oleh siapa namanya?
Pak Pramana ini.
Itu mengatakan bahwa Kemenak tidak bisa lepas tangan, Pak.
Jadi gini, kalau berbicara Kemenag itu kita harus melihat dua ukuran utama.
Ukuran pertama, Kemenag itu bekerja berdasarkan regulasi, yaitu undang-undang.
dalam ini undang undang tiga belas dua ribu delapan
Nanti akan muncul di situ pasal 45 dan 46.
Terkait dengan PPIU, yaitu Panitia Penyelenggara Ibadah Umroh. Ya, ibadah umroh.
Karena di situ jelas dicantumkan dua.
Penyelenggara ibadah umroh itu bisa pemerintah, bisa swasta yang mendapat izin dari Kementerian Agama.
Yang kedua adalah terkait dengan peraturan pemerintah.
tepatnya itu pp tujuh puluh sembilan dua ribu dua belas
2012. Nanti kita lihat di situ dari mulai pasal 50, kemudian 60, 65 sampai 69.
Itu jelas sekali bahwa posisi pertama mereka First Travel ini adalah biro umroh swasta.
Artinya dilihat dari dikotomi pasal 46 dari undang-undang tadi, dia adalah bukan pemerintah.
Ini harus benang merahnya harus jelas dulu.
Nah, kemudian di swasta itu otomatis akan berlaku beberapa cara.
Di antaranya adalah harus memenuhi persyaratan.
Kita tahu misalnya kayak di pasal 60 yang PP 79 tadi.
Harus memenuhi persyaratan ini itu dan sebagainya.
Kemudian termasuk bagaimana dia menyelenggarakan bimbingan dan seterusnya.
Dan kemudian mengerucut di pasal 65.
Bahwa biro umroh swasta dilarang.
Satu, tidak memberangkatkan jamaahnya.
Nah, di situ. Itu poin ayat 1 dari pasal 65 PP 79 itu konkret sekali.
Nah, apabila pasal 65 itu dilanggar.
Maka Kemenag berdasarkan undang-undang punya tiga senjata.
Senjata pertama adalah di pasal 46 Undang-Undang 13.
Senjata untuk apa maksudnya ini?
Menyelesaikan kasus-kasus begini.
Untuk mencabut izin atau bagaimana?
Ah, itu kan bertahap.
Cabut izin itu adalah sudah tahapan paling terakhir.
Jadi kasus First Travel ini muncul pertama itu secara publik di publik.
Itu adalah bulan Maret 2019.
Kalau dilihat dari kronologis, karena kita juga memantau melalui raker maupun RDP di Komisi 8.
Itu bulan April sudah action.
Yaitu sudah memanggil.
Sehingga keluarlah peringatan.
Oh, April sudah mulai.
Sudah dilakukan.
Jadi maksudnya fungsi pengawasnya sudah ada jalan juga di Kementerian.
sudah berjalan dimulai april
Jadi April, Mei, Juni itu berturut-turut setiap bulan manggil.
Nah, aturan di pasal 46 itu pertama adalah mediasi.
Mediasi mengeluarkan surat peringatan.
Maka di bulan Juli ditingkatkan pencabutan.
Nah, ternyata tepatnya pada tanggal 1 Agustus 2017.
Karena dibekukan di bulan Juli.
Agustus ternyata di mediasi tetap tidak mau hadir.
Tidak mau hadir ini.
Mereka di laporan di Raker itu menyampaikan.
Kami sudah manggil.
Tapi mereka nggak hadir.
Jadi per 1 Agustus dicabut.
Maka kurang lebih tanggal 9 itulah kemudian muncul TSK pada saat habis melakukan press conference.
Artinya Pak, ini pertama yang saya ingin sampaikan.
Kita harus tahu dulu secara regulasi bahwa benang merahnya ini kasusnya dia adalah biro swasta.
Nah, di mana peran pemerintah dalam ini di bawah pengawasan Komisi 8?
Perannya ada dua kalau dilihat dari PP 7.
Itu, yaitu pengawasan dan pengendalian.
Di titik pengawasan dan pengendalian inilah yang perlu rekan-rekan kayak Bang Rizky ini.
Ini yang kemudian bisa masuk misalnya gini.
Ini kasus ini kan berangkat dari promosi yang gila gilaan, harganya tidak masuk akal.
Beberapa bulan lalu.
Tapi salah satu korban bilang harga itu masih masuk akal.
Ini Pak Pramana ini.
Kalau semi backpacker mungkin.
Dia mengatakan harga itu masih masuk akal karena itu bukan high season, bukan peak season.
Backpacker saya setuju.
Tetapi kalau saya diskusi dengan asosiasi.
Tahun 2015 saya kebetulan jadi narasumber di Asosiasi Penyelenggara Ibadah Haji dan Umroh di Bandung.
Pada saat mereka mengadakan munas.
Kumpul semua himpunan dan asosiasi penyelenggara.
Saya sudah menyampaikan.
Karena waktu itu jumlahnya hampir 700.
dan yang mendapat izin kurang lebih tiga ratus enam puluh tujuh
Jadi saya bilang bahwa ini sedemikian banyaknya penyelenggara.
Ini pasti akan terjadi bentrokan di lapangan.
Kita tahu competitive advantage salah satunya adalah pasti strategic pricing.
Di sinilah terjadi pertarungan.
Nah, First Travel pertanyaannya adalah membuat promo dengan harga yang secara umum.
Bagi para anggota asosiasi resmi itu dinyatakan tidak logis.
Tidak logis ya, oke baik.
Kita lanjutkan setelah jeda berikut.
Karena nanti kita akan bahas lagi soal munculnya wacana skema Ponzi yang tadi dipermasalahkan.
Kita akan ulas lebih lanjut.
Karena nanti kita akan sebenarnya lebih membahas kepada siapa ini kemudian yang mengganti kerugian dari jamaah First Travel ini.
Kami akan kembali setelah jeda berikut.
oke terima kasih
oke terima kasih
Ya, baik, kita lanjutkan.
Mas Rifki kan sebagai perwakilan kuasa hukum gitu, kuasa hukum yang mewakili para korban jamaah First Travel ini, saya menarik, saya bacakan lagi nih dari Pak Pramana ya.
Seorang jaksa yang juga menjadi korban First Travel ini mengatakan ini aneh kok kemudian seolah-olah ini berita apa pemberitaan ini muncul kemudian ada soal.
Bahwa apa?
Ponzi, skema Ponzi dan lain sebagainya.
Karena kalau ini semakin didengungkan.
Sebenarnya yang rugi adalah.
Jamaahnya itu sendiri. Bagaimana jamaah-jamaah yang lain?
Melihat ini? Jadi gini Mas Indra.
Ketika ada dengar kata.
Skema Ponzi mereka nggak ngerti tuh.
Mereka bertanya kepada saya, apa itu skema Ponzi Mas Rizky?
Bilang skema Ponzi itu diterapkan.
Untuk bisnis berjejaring.
Atau bahasa tenarnya MLM lah.
Nah, kita juga mau tanya regulasi.
Boleh nggak sih sebenarnya penyelenggara
Umroh itu menggunakan.
Saat mereka mendaftar kan mereka tidak diberitahu.
Informasi awal bahwa itu kemudian berjejaring.
Begitu kan MLM? Ya, karena gini.
Kebanyakan dari mereka jamaah saya itu.
Datangnya begini. Mereka ditawari.
Dengan harga 14.300.000 sekian.
Siapa sih yang nggak tergiur?
Tapi ternyata mereka mengumpulkan.
Ke agen dan di RDPU.
Kemarin juga dibuktikan bahwa ternyata setiap agen.
Yang membawa satu orang mendapatkan benefit 200 ribu.
Tentunya agen jor-joran dong.
Dan yang menyedihkan ada.
Juga agen yang sudah tertipu bayar 14 juta.
Dan uang komisinya.
Juga tidak turun gitu.
Itu yang akhirnya kita jadi bingung. Nah.
Ketika kasusnya sudah meletup.
Sekarang sementara bosnya dari.
First Travel sudah tersangka. Ini kan yang
Dicari jamaah bukan lagi soal dia harus dihukum.
Atau tidak, sudah pasti.
Proses hukum berjalan begitu. Tapi kan yang dikhawatirkan.
Jamaah, ketika muncul ini malah.
Ini dari pihak jamaah.
Lain setuju tidak dengan soal?
Nah, dari jamaah saya seperti ini, ketika ada dengar.
Masuk permohonan PKPU mereka bilang.
Bukan untuk PKPU, tapi untuk.
Nah, kebanyakan jamaah saya ini adalah.
Ibu-ibu yang sudah di atas 50 tahun.
Ibu-ibu berumur 60-an ke saya.
Bertanya seperti ini saat saya kumpulkan.
Saya jelaskan proses panjang.
Ditanya lagi yang kedua, kapan saya berangkat?
Sampai tiga kali bertanya.
Jadi memang saya jelaskan. Poinnya itu kapan saya berangkat?
Iya, jadi saya mau jelasin seperti
Apa pun mereka nggak ngerti gitu. Mereka cuma.
Saya harus berangkat. Jadi maksudnya ini Anda
Poinnya adalah mau menyampaikan ke pemerintah.
Tolong berangkatkan kami begitu.
Kalau seperti itu nanti akan muncul.
Wacana bahwasanya pemerintah yang harus membayar.
Kalau saya bisa menjelaskan seperti ini loh, Mas Indra.
Jadi bahwasannya negara itu punya.
Tanggung jawab to protect to.
Terhadap hak kebebasan beragama.
Salah satunya adalah dimanifestasikan dengan.
Umroh. Ketika terjadi kesalahan.
To fulfillnya, pemenuhannya.
Oke, kita tarik undang-undang pasal 46.

Di situ. Kemudian saya tarik lagi.
Di sini di catatan saya ada.
Peraturan Menteri Agama nomor 18 tahun 2015.
TPPIU. Di sini juga saya mau menanya.
Bagaimana sih mekanisme pengawasan tersebut?
Saat saya pernah berdialog dengan salah
Seorang pejabat Kemenag di.
Stasiun TV lain, mereka menyatakan.
Atau rencana perjalanan.
Terus sampai di sana. Sebelum perjalanan ya?
Pra perjalanan. Sampai di sana siapa yang mengawasi?
Gini loh Mas Indra, menurut
Data yang saya dapat dari Katadata.
Tahun lalu itu ada
Jamaah Indonesia pergi ke Arab Saudi.
Untuk umroh. Sekarang kalau
Kementerian Agama tidak memiliki base data terkait berapa yang
Berangkat. Terus bagaimana proses
Pengawasannya. Ini warga negara siapa yang
Nanggung di sana. Oke, dia jawab.
Katanya itu perjanjian.
Antara jamaah dengan.
Kalau penyedia ini ternyata.
Wan prestasi, siapa yang mau menegur?
Makanya saya mau melihat di sini.
Apa yang terjadi di sini ini.
Kenapa? Apakah regulasinya tidak
Ada terkait ini? Atau memang
Terjadi pembiaran ketika First.
kalau menurut saya kalau menurut saya
perjanjian yang diperlukan ini
Banyak tuh, Mas. Yang
Dari 2016.
Apakah cukup dengan kemudian mencabut izin?
Menurut Anda tidak cukup? Kalau menurut saya.
Tidak cukup. Kami lebih kepada gini.
Ketika saya mendapat satu kasus, saya ingin.
Kasus itu bersifat struktural dalam artian.
Membangun agar jangan sampai kejadian lagi.
Saya rekomendasikan ke fraksi P3.
Kemarin, Pak bikin satgas aja yuk Pak.
Terdiri dari Komisi 8.
Kementerian Agama, kami para jamaah yang dirugikan.
Ada banyak pemikiran di situ akan ada problem.
Problem solver yang lebih.
Bagus gitu. Tapi kita pengen.
Nunggu nih tiket dari Menteri Agama.
Benar nggak sih kami?
Mencoba mengkonfirmasi, benar nggak sih?
Kalau kemudian tidak ada sikap dari Kemenak.
Hari Jumat besok akan ada aksi.
Oke, baik, terkait aksi.
Nasional, memang saya sempat.
Menyatakan di DPR akan ada aksi nasional.
Akan dihadiri oleh 10.000 jamaah.
Tetapi setelah.
Kita lakukan lagi koordinasi.
Segala macam mungkin akan.
Kami tunda dulu sampai kami masih menunggu.
Itikat baik dari.
Kementerian Agama gitu loh. Itikat baik yang
Ditunggu apa ini biar lebih detail? Apa yang ditunggu?
Salah satunya mungkin membuat satgas.
Membuat satgas ya? Membuat satgas. Oke.
Baik, kita sudah tersambung dengan.
Pihak Kementerian Agama, Pak Mas Duki.
Yang merupakan Kabiro Humas Kementerian Agama.
Pak Mas Duki, selamat malam.
Waalaikumsalam Pak Mas Duki.
Sudah jelas Pak ya suara saya Pak ya?
Baik, ini ditagih.
Suaranya Anda jelas, tapi.
Suara yang tadi nyampaikan.
Itu beberapa segmen.
Dengar dengan baik. Tapi intinya.
Silakan Pak Mas Duki. Jadi ditagih soal
Itikat baik Kementerian Agama dalam.
Ketika saya tanya apa yang ditagih dari
Itikat baik pembentukan Satgas.
Begitu agar bisa menemukan.
Solusi yang tepat.
Kementerian Agama pada.
Wenangnya sesuai dengan.
Regulasi yang ada itu.
Sudah melakukan pengawasan.
Internal dan pengawasan.
Internal itu dilakukan.
Direktorat Jenderal PHU.
Menyelenggarakan haji dan umroh.
Berkaitan dengan khusus kasus.
Sampai dicabut izinnya.
Itu karena sudah.
Kondisi yang semakin.
Berkaitan dengan kegagalan.
Berangkat dari sejumlah.
Jemaah yang melaporkan.
Sampai batas pada.
Juli dan kemudian.
Tanggal 1 Agustus kita lakukan.
Sejak Maret 2017.
Itu sudah kita lakukan.
Melakukan mediasi.
Berbagai pertemuan termasuk.
Juga permintaan kita.
Untuk pimpinan First Travel.
Akan diberangkatkan sepanjang 2000.
Jumlah jemaahnya berapa.
Dan seterusnya. Hanya saja.
Melakukan mediasi itu tidak pernah.
Disampaikan ke kita.
Tanggal 18 Juli.
Kami bersama OJK.
Dan Barreskrim, kemudian.
Puncaknya. Dan kemudian.
Itu terjadi lagi beberapa.
Melaporkan baik melalui.
Dan seterusnya semakin banyak.
Nah, itulah yang kemudian.
Menyebabkan kami kemudian melakukan.
Nah, itulah yang bentuk tadi itu.
Pengendalian dan pengawasan.
Jadi kalau ditanya tanggung jawab Kementerian Agama,
Itu sejak awal.
Kalau ini dibiarkan terus-menerus, Mas.
Akan semakin banyak korban.
Dan itu terbukti setelah dilakukan pencabutan.
Dan sekarang mulai.
Di Barreskrim membuka.
Crisis center, semakin banyak.
Orang yang melaporkan.
Dan bahkan kegagalan berangkat dari jemaah itu. Gitu.
Pak Mas Duki, ini yang
Diminta Kementerian Agama.
Ikut menyetujui pembentukan Satgas.
Dari jamaah ini?
Kita sudah melakukan.
Bersama Crisis Center.
Itu sudah dibuat.
Jadi Kementerian Agama.
Itu salah satu unsur.
Dari satgas yang
Kenapa kok sampai pada Satgas Waspada?
Berkaitan dengan penggalangan.
Dana masyarakat yang dilakukan.
Oleh First Travel dan juga.
Berkaitan dengan cara investasi.
Usaha, dan seterusnya, dan seterusnya.
Jadi bukan hanya soal.
Wisata umroh. Kalau
Soal wisata umroh berdekatan dengan
Ibadah itu sudah selesai.
Di Kementerian Agama dengan pencabutan.
Akan menjadi. Tapi karena
Ini ada kaitan dengan investasi.
Karena kaitan dengan penggalangan dana.
Banyak, maka memang ini.
Tidak bisa lagi satu kewenangan.
Khususnya di Kementerian Agama. Jadi tidak.
Perlu ada pembentukan satgas lagi maksudnya?
Seperti yang diusulkan oleh.
Para jamaah ini?
Jadi begini. Sudah ada. Ini.
Ada kecenderungan melimpahkan.
Bahwa sekarang ini.
Tanggung jawab itu di pimpinan.
First Travel. Itu yang pertama kali harus dilakukan.
Dilempar tanggung jawab kepada pemerintah.
Tapi kemudian pemerintah ini.
Menangani dengan membentuk crisis center.
Melakukan PPATK.
Barreskrim bekerja, Polri bekerja.
Dan semuanya. Itu adalah kehadiran.
Bentuk kehadiran negara.
Bukan untuk melindungi terhadap.
Baik, baik Pak Mas Ini harus didudukkan secara jelas.
Jemaah tidak selalu.
Menuntut Kementerian Agama.
Tapi tidak melakukan penuntutan.
Terhadap siapa yang
Tanggung jawab. Nah, tanggung jawab.
Oke, Pak Mas Duki, saya minta langsung tanggapan dari.
Mas Rizky, silakan Mas Rizky.
Tanggung jawab dimintakan kepada. Baik.
Kita tahan dulu ya Pak Mas Duki.
Kita tahan dulu. Jadi gini Mas Indra.
Ada kesan lempar tanggung jawabnya ke pemerintah.
Jadi gini, tanpa harus.
Masuk ke dalam tahanan.
Itu otomatis kepentingan.
Jamaah kami sudah terwakili dalam hal pidana.
Oke. Ketika ada, jadi kita udah nggak usah.
Sudah akan menjalani. Kami yakin kepolisian.
Kepolisian pasti bisa.
Kepada jaksa agar dituntut seberat-beratnya.
Kami sangat yakin. Kedua.
Sudah dinyatakan PKPU, mau nggak mau dia harus.
Mengganti. Sekarang gini, bagaimana
Nasib jamaah supaya bisa.
Memang uang kembali.
Itu akan mencederai mereka gitu loh. Maksud kita.
Gini, banyak dari mereka yang.
Ya udah, kami ikhlas uang kami hilang, yang penting.
Kami bisa menjelaskan itu kepada.
Orang-orang yang memang.
Paham dan mengerti hukum. Lantas.
Kebanyakan jamaah dari First Travel ini.
Kan orang-orang yang sudah berusia gitu.
Kementerian Agama ikut bertanggung jawab.
salah satu bagian dari tanggung jawabnya adalah
Menjelaskan kepada ibu-ibu ini gitu loh.
Kepada lansia-lansia yang ingin berangkat.
Mas Indra coba dicari kebanyakan.
Orang yang mendaftar jamaah.
First Travel adalah orang yang.
Memang dia mengumpulkan uang.
Seperti tadi ibu yang sudah berjualan.
Selama 10 tahun. Kalau orang
Punya uang, nggak mungkin dia milih paket.
Yang 14.300.000. Kenapa?
keluar paket rp empat belas tiga ratus
Di mana fungsi pengawasan dan
Pengendalian dari Kementerian Agama. Persoalannya.
Baik, kita kembali lagi ke Pak Mas Tugi, silakan Pak.
Antara penyelenggaraan umroh dengan
Haji itu adalah.
Kalau haji seluruh.
Yang disampaikan ketika.
Penyetoran awal itu kepada
Rekening pemerintah dalam hal.
Ini Kementerian Agama.
Penyelenggaraan umroh seluruh.
Awal maupun pembayaran.
Penuh oleh jamaah.
Itu langsung kepada masing-masing travel.
Kepada rekening masing-masing travel.
Jadi ketika ada
Masalah yang berkaitan dengan kasus seperti
Travel itu adalah murni.
Berkaitan dengan travel.
98% travel-travel yang baik itu.
Tidak ada masalah. Baik, baik. Itu.
Pak Mas Duki, saya.
Potong dulu Pak Mas Duki.
Ini kan kalau soal.
Pimpinan First Travelnya sekarang mereka.
Paling tidak sudah menjalani proses hukum begitu.
Yang sekarang ada.
Adalah masalahnya adalah para
Jamaah ini nasibnya bagaimana?
Apakah mereka nanti arahnya menerima?
Ganti rugi ataukah mereka
Diberangkatkan atas bantuan mungkin pemerintah.
Begitu, Pak Mas Duki.
Yang kemudian disebutkan tadi oleh Mas Rizky. Itu harus sudah diselesaikan dulu. Selesaikan dulu, makanya kami mendorong kepada otoritas misalnya kepolisian, lanjutkan saja satu-satunya adalah pelaksanaan diproses secara hukum agar clear bagaimana posisi jemaah, apakah nanti ini bisa diberangkatkan atau tidak, atau dikembalikan uangnya atau tidak.
Kembali tapi tidak 100%. Dengan proses hukum itu jelas juga pada pimpinan First Travel. Jadi itu satu-satunya yang harus yang dilakukan. Tapi kalau ini belum apa-apa kemudian bagaimana kita bisa bertanggung jawab untuk memberangkatkan kalau uangnya itu di pimpinan First Travel. Oke, iya, Gampangnya secara kasar uang ini digunakan, dimanfaatkan dan digunakan oleh pimpinan First Travel. Terus kalau memberangkatkan ini, memberangkatkan dengan apa? Oke, baik, baik, kita break, kita jeda terlebih
Dahulu ya Pak Mas Duki, nanti kita akan lanjutkan lagi. Intinya kalau misalnya kemudian memang First Travel.
Bertanggung jawab aset-aset misalnya.
Nanti kita ulas lebih lanjut ya setelah jeda berikut. Tetaplah di CNN.
Indonesia Prime News. Kita lihat perspektif wakil rakyat kalau begitu ini. Ini kan.
Masalahnya kan jamaah ini kan rakyat Indonesia juga, Pak. Oke, katakanlah mereka kemudian menjadi korban penipuan. Penipunya tentu harus dihukum. Nah, ini.
Tapi kan sekarang ini dia tidak kabur, tidak diburu, sudah jelas ada di tahanan sekarang, proses hukum sedang berjalan. Tersisa masalah. Mereka.
Kemudian para jamaah ini? Kalau katakanlah keinginan paling utama adalah tetap berangkat, bukan soal uangnya. Tetapi kan kondisi real juga harus bisa dilihat gitu kan, Mas Rizky.
Kalau kemudian memang oh udah uangnya kembali, apakah mungkin uangnya bisa kembali 100%, Pak? Pertama saya mau memastikan.
Kalau berbicara kembali 100% hampir mustahil. Hampir mustahil, Pak. Kalau 100% ya, hampir.
Karena pertama kita harus melihat proses hukum.
Ini adalah Kementerian Agama. Kedua dari operatornya, dalam ini adalah biro-biro perjalanan, dan yang ketiga adalah dari market itu sendiri atau dalam hal ini adalah konsumen. Nah, tiga ini harus.
Kita lihat secara komprehensif begini. Pertama.
Bahwa pemerintah sudah menjalankan fungsi sesuai dengan hukum yang tadi disampaikan oleh Pak Yang disampaikan oleh Pak Mas. Pengawasan dan lain-lain tadi.
Yang kedua, biro perjalanan atau operatornya itu telah tergabung.
Di dalam beberapa himpunan. Pertanyaan paling mendasar adalah First Travel ini masuk di
Himpunan asosiasi mana. Yang kedua, program yang diterbitkan.
secara kasar uang ini digunakan
Sesungguhnya adalah program promosi 14,3 juta. Titik, itu awal. Nah, sekarang solusinya apa? Ada dua yang sekarang sudah berjalan, yaitu dari aspek hukum pidana sudah berjalan. Yang kedua adalah secara
Simultan pemailitan yang sudah berjalan dari tanggal 3 Agustus. Nah, kita lihat kalau nanti sudah dinyatakan pailit, berapa

Pertanyaannya adalah ini value marketnya bisa nggak untuk memberangkatkan mereka melalui pihak mana pun nanti. Nah, di situlah hadir Komisi 8 selaku salah satu yang mempunyai mental.
Singkat aja prediksi Anda ini prediksi kan karena memang jalannya masih sangat berliku ya. Hukum tadi Pak Masduki juga bilang serahkan dulu ke proses penegakan hukum di kepolisian dan lain-lain. Kalau melihat kondisi
Seperti ini masih ada jalan keluar tidak? Kalau menurut saya, kalau semua pihak niat baik, Kalau para pihak itu mempunyai niat baik, saya yakin ada. Jalan keluar maksudnya bagi para jamaah tentu saja ya. Karena sesungguhnya aset itu pasti masih ada. Berarti tergantung para pihak ya. Betul. Tergantung para pihak. Ada yang ingin sampaikan terakhir?
Mas Rizky. Jadi gini, Mas Indra, saya akan menjawab pertanyaan Mas Indra yang di sesi awal tadi. Aksi nasional, kami akan rencanakan.
Tanggal 25, tapi karena menterinya sudah tidak di Indonesia.
Akan kita tunda. Dan jamaah juga sudah menyiapkan. Oh, jadi menundanya karena Menteri Agamanya tidak
Ada di Indonesia. Karena mereka ingin minta penjelasan langsung dari Menteri Agama. Oke, aksi ini minta penjelasan Menteri Agama. Oke, kemudian juga kami dari Advokat Pro Rakyat bersama jamaah akan menyiapkan kado khusus bagi Menteri Agama. Kado khusus ini maksudnya?

Jadi menunggu Menteri Agama kembali ke tanah air begitu ya.
Oke, kita akhiri sementara perbincangan ini.
Kita berharap solusi yang terbaik tentu saja untuk jamaah.
Sayang sekali waktu kita sudah habis untuk malam.
Bisa berangkat jamaah kami. Baik.
Terima kasih Mas Rizky, terima kasih Pak Mustaqim, Pak Mas Duki juga.
Terima kasih melalui sambungan telepon telah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Prime News.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir setelah jeda berikut.